Pembangunan rumah panggung bagi warga RT 13 RW 4 Kebon Pala, Kampung Melayu terus dikebut.
Rencananya akan ada 40 rumah panggung yang harus rampung sebelum Lebaran.
Nantinya rumah berkonsep vertikal ini terdiri dari tiga lantai.
Nah, tiang setinggi 0,3 meter ini akan menjadi tiang panggung dari rumah panggung yang akan berdiri dalam waktu dekat.
Nanti lantai 2 akan diperuntukkan untuk tempat warga melakukan aktivitas seperti dapur, kemudian ruang tamu.
Dan lantai 3 adalah tempat di mana warga beristirahat.
Nah, di bawah ini nanti diperuntukkan untuk aktivitas warga berinteraksi.
Dan apabila hujan turun dan banjir mengenangi kawasan ini, maka air akan mengenangi kawasan ini.
Tapi warga akan tetap aman karena mereka akan tetap tinggal di lantai 2 dan lantai 3.
Rumah yang akan masuk dalam program bedah kampung ini ditujukan untuk warga.
Terkena dampak banjir yang sebagian besar pedagang makanan.
Untuk fondasi rumah panggung akan dibuat setinggi 0,3 meter.
Lantai 1 setinggi 3,2 meter.
Dan lantai 2 dan 3 masing-masing setinggi 2,4 meter dan 3,3 meter.
Materialnya mengutamakan bahan lokal seperti balok kayu untuk railing, baja ringan untuk atap.
Ika, warga Kampung Melayu yang sudah 40 tahun lebih tinggal di RT 13 ini berharap.
Pembangunan rumah panggung ini bisa menjadi solusi dari banjir yang kerap menghantui keluarganya.
Jadi sebenarnya impiannya rumahnya dibangun panggung atau banjirnya diatasi?
Dua-duanya, kalau bisa, biar rumah bagus lagi, udah nggak ada banjir lagi.
Desain kampung vertikal terbagi menjadi tiga zona, yakni zona pendidikan, zona bermain, dan zona ekonomi.
Tak hanya itu, area kampung vertikal juga disediakan tempat pengolahan.
Sampah, sumur resapan, dan juga mural.
Rumah bergaya panggung ini dipercaya dapat mengurangi dampak banjir yang kerap melanda warga Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Warga diharapkan tidak akan mengalami kerugian akibat hunian mereka terendam banjir.
Pengamat tata kota dan permukiman Joko Adianto mengatakan,
Kebijakan Pemprov DKI ini merupakan langkah mitigasi bencana dari banjir Kali Ciliwung.
Namun ini hanya bagian kecil dari program normalisasi.
Kali Ciliwung. Bagaimanapun ini adalah sebuah usaha dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk memitigasi bencana pada saat itu terjadi ya bagi masyarakat.
Yang kebetulan memang jumlahnya 40 rumah ya kalau nggak salah Mas ya.
Sekitar 40 rumah, lalu ditinggikan gitu ya, sehingga di bagian bawahnya itu bisa dilalui air ya.
Paling tidak menyelamatkan dulu jiwa penduduk ya atau penghuni rumah tersebut dan harta bendanya.
Namun rencana renovasi rumah warga ditentang Ketua Fraksi PDIP DPRD DKI Jakarta.
Tujuannya adalah untuk mengatasi banjir, maka langkah yang dilakukan oleh Pak Anies membangun rumah panggung itu adalah langkah yang salah.
Ingin saya sampaikan kepada
Pak Anies bahwa saat ini yang mau kita entaskan persoalan banjir, bukan soal perumahannya.
Kan gitu loh.
Sementara itu, Wali Kota Jakarta Timur M. Anwar mengklaim jika program rumah panggung ini sudah melalui kajian mendalam.
Tentunya kegiatan ini sebelumnya sudah melalui kajian-kajian.
Di mana kampung ini kebanyakan pengusaha kue kering dan makanan.
Kawasan ini adalah kawasan banjir.
Apakah setiap tahun kita banjir?
Kita nggak ada upaya lain.
Akhirnya lakukan kajian, lakukan evaluasi, maka akan dibuat rumah panggung di sini.
Pembangunan hunian vertikal atau rumah bergaya panggung hanya satu dari sejumlah langkah mengatasi banjir bagi warga di tepi Kali Ciliwung.
Selain tentunya program normalisasi Kali Ciliwung sebagai grand design mengatasi banjir di ibu kota.
Yudi Yudawan, Adriawan Saputra, Jakarta.